Cek email Anda jika ini pendaftarannya.
Ya ini sebenarnya nomor 2 sih udah dijawab sih tadi sama Mario ya.
Tapi dengan adanya dua agama ini, ya Tuhan membuat dua agama ini sebagai jalan bahwa Taurat itu dikenalkan ke bangsa-bangsa.
Memiliki tak kurang dari 175,8 km bibir pantai, ribuan nelayan di Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur.